Menjelang Asian Games, sejumlah simulasi digelar.
Hal ini dilakukan untuk memastikan waktu tempuh yang dilalui para atlet.
Sesuai dengan standar yang diberikan Dewan Olimpiade Asia.
INASGOC menggelar simulasi parade atlet untuk pembukaan Asian Games 2018 Agustus mendatang.
Simulasi digelar pada Sabtu sore, dimulai dari Wisma Atlet, Kemayoran, Jakarta Utara.
Menuju Kompleks Gelora Bung Karno.
Simulasi ini melibatkan 150 bus dengan kapasitas setiap bus yang dapat menampung 40 atlet.
Rute parade atlet ini melewati tol Kemayoran hingga tol dalam kota dengan waktu tempuh 22 menit.
Direktur Transportasi Inasgok Ipung Purnomo mengungkapkan,
Rekayasa lalu lintas berupa sistem buka tutup lalu lintas dan pintu tol.
Bagi pengguna jalan pun nantinya akan dilakukan situasional.
Untuk pengalihan arus memang ini kita akan lakukan rekayasa.
Baik penutupan maupun pengalihan, terutama ini pada waktu akan berangkat.
Karena pada waktu kita berangkat ini ada dua pemberangkatan.
Pemberangkatan pertama dari tempat kita ini, yang kedua pemberangkatannya dari belakang di pinggir kali.
Jadi kalau dari sini kita langsung motong di bawah flyover, langsung belok kanan.
Nanti melingkar di Jalan Benyamin Suaeb, langsung masuk gerbang tol Kemayoran.
Kalau yang dari belakang, yang dari pinggir kali atau gate 2, ini anggap aja gate 1.
Di belakang gate 2 nanti akan melingkar ya, pinggir kali belok ke kiri.
Masuk flyover, langsung dia naik flyover.
Masuk Jalan Benyamin Suaib, melingkar, balik arah, masuk gerbang tol Kemayoran.
Lanjut mengarah ke arah GBK.
Di dalam GBK pun juga nanti juga sama, nanti ada akan pengalian dan penutupan arus lalu lintas.
Karena pada waktu kedatangan nanti di flyover akan memasukin pintu 10.
Itu pasti kendaraan-kendaraan ini akan antri panjang.